Angka kematian COVID-19 yang tinggi di DKI Jakarta berdampak pada permintaan lahan pemakaman, khususnya di tempat pemakaman umum Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Sejak 20 Desember 2020, lahan khusus untuk makam jenazah COVID-19 sudah penuh.
Kapasitas 4.650 makam yang tadinya diprediksi masih akan terisi 3 bulan ke depan, ternyata penuh lebih cepat dari perkiraan.
Pengelola tempat pemakaman Pondok Ranggon pun memutuskan tetap menerima pemakaman COVID-19, namun digunakan sistem tumpang.
Pemakaman sistem tumpang dilakukan dengan sejumlah syarat.
Pertama, adanya rekomendasi dari Dinas Pertamanan dan Hutan Kota DKI Jakarta.
Kedua, harus seizin keluarga pemilik makam yang ditumpangi.
Dan syarat ketiga, melihat riwayat jenazah yang ditumpangi.
Kalau memang ada keluarga yang sebelumnya memiliki makam keluarga di TPU Pondok Ranggon.
Bisa kita layani pemakaman dengan sistem tumpang, namun dengan menggunakan protap COVID-19.
Tentunya hal tersebut harus atas seizin keluarga yang mengurusi petak makam tersebut.
Biasanya memiliki izin penggunaan tanah makam.
Dalam surat izin penggunaan tanah makam tersebut ada penanggung jawab jenazah yang disebut dengan ahli waris.
Nah, beliau yang memohon, kemudian keluarga yang lainnya sepakat.
Maka proses pemakaman tumpang bisa kita lakukan.
Ada pun syarat lain yakni tempatnya layak dan memadai.
Tidak terlalu dekat dengan permukiman sekitar dan jarak dari sumber air 50 meter.
Karena keterbatasan lahan, tak tertutup kemungkinan pengelola makam Pondok Ranggon.
Memanfaatkan jalan setapak maupun taman untuk makam.
Ini mungkin saja terjadi jika korban meninggal karena COVID-19 terus meningkat.
Meski sistem makam tumpang ini bisa menjadi alternatif.
Di saat daya tampung di TPU Pondok Ranggon sudah tidak mencukupi.
Namun tentunya kita semua berharap semoga angka kematian COVID-19 tidak terus merangkak naik. Roni Satria, Probokus Hartoyo, Jakarta.